Sempat mengalami kesulitan melakukan penginderaan satelit.
Sekaligus pendiri dan ketua umum terlama PDI Perjuangan.
Walaupun nggak pressure-nya nggak sangat dalam.
Jadi di sekitar sini masih banyak ya Pak pohon seperti ini dan Bisa menjadi inang dari Banyak, alhamdulillah banyak.
Meski tidak sesering dulu, membubarkan tawuran masih jadi PR besar.
Kebijakan One Gate Policy mewajibkan jemaah umroh dari seluruh Indonesia.
Kalau kita sih menghendaki otomatis mereka sebagai P3K langsung diterima gitu.
Kalau yang kemarin-kemarin mungkin udah tahu gitu kan. Iya benar.
Tersendiri gitu bahwa Ada ciri khas.
Pagi. Kalau pagi kan masih polusi masih agak kurang ya daripada nanti siang.
Alan menerapkan sistem kerja borongan pada karyawannya.
Sehingga mereka mengakalinya dengan mengubah atau mengolah kacang menjadi saus.
Nah, akhirnya entah tidak digunakan atau digunakan dengan tidak serius.
Jadi kayak kan Pak Novan jadi manajer udah lama banget, 15 tahun atau berapa gitu.
Saat dia itu merencanakan ya.
Lagunya harus suaranya kayak sinden.
Beliau sering menyampaikan ya tentang program kerja dan juga kami menghargai dari apa yang akan melibatkan para pelaku usaha dari generasi yang tentunya muda.
Yang kedua juga murni, gulanya murni aja.
Merugikan produsen secara global.
Dan saya terima kasih kepada Mas Anies dan Muhaimin.
Di momentum Pilpres ini juga ada beberapa.
Garam juga bisa digunakan untuk membersihkan noda membandel pada cangkir yang biasanya digunakan untuk menyeduh kopi atau teh hingga wajan.
Sehingga kemudian karena tidak ada monitoring.
keruganan dari sudah meninggal
Ski juga ada nih, lengkap dengan papan skinya.
Dan waktu makan di tempat maksimal hingga 30 menit.
Dan kita akan coba se-crunchy apa.
Baik. Juga ada tinjauan.
Atau dua dengan kalimat yang bisa dikatakan.
Jadi untuk nambah satu partai lagi yang bergabung menjadi 50% itu kan harus mengakomodasi partai yang masuk itu.
Sayang sekali maksudku adalah kayak Indonesia tidak mewadahi itu dengan maksimal gitu.
Di dapur ini, Yohanes dan Christina menyiapkan seluruh makanan sebelum dibawa ke warung.
Tapi apakah betul sejauh ini dari informasi, dari penelitian yang Anda lakukan,
Dalam satu hari, sekitar 1.500 roti bakar habis terjual.
Pergi ke pasar belinya mipan.
Kita harus punya yang namanya tadi fashion consultant.
Saya pun ditemani oleh Ketua RW 4, Pak Bahrun Syah.
Di tahun ini yang kita harapkan bahwa kita belajarlah dari unsur kayu.
Selain berendam dan berenang, pengunjung bisa menikmati snack maupun barbecue ala Korea alias bebakar.
Iya juga ya, berdua lagi aktif bener soalnya di YouTube ya kayaknya ya.
Kita dari sudut pandang iman Kristen tidak melihat kematian itu sebagai sesuatu yang natural.
Kita ambil dari yang paling rendah deh ya, harga tiketnya 800.000. Misalnya 800.000.

Apa yang mau diharapkan kalau kompetisi baru 4 bulan?
Dan kita juga mendukung kemerdekaan dari Palestina.
Terus kalau aplikator lain tuh ada potongan-potongan ongkir, kita nggak ada.
Tapi sesungguhnya polarisasi itu
Napi terorisme yang sudah bebas.
Pertama, masukkan pewarna pada air.
Alhasil ikut kejurnas, masuk seleknas untuk tim SEA Games 2009 di Laos.
Terdekat, ke teman gitu.
Keberkahan itu telah ia rasakan sejak Sabtu Minggu menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Pencarian dan kita semua berharap masih ada harapan-harapan dari ke-39 orang tersebut untuk ditemukan dengan selamat.
Saya yakin begitu perpanjangan kita akan menang.
The populist anti-migrant language starts out as an anti-refugee.
Kemudian yang kedua, akibat dari gestok itu.
Yaitu sesi saling tanya.
Dan yang ketiga tingkat popularitas Pak Prabowo yang sudah mencapai 100.
Yaitu mengurangi kecepatan dengan menyalakan lampu senja atau berhenti.
Oke, nah berarti kan memang seperti yang Dokter Uci sampaikan tidak bisa dilihat hanya dari satu sisi saja begitu ya.
Ini lu udah netep di Surabaya atau udah masih bolak balik Blitar?
Kemudian setelah meninggal dunianya tahun 89.
Thailand itu level sepak bola juga dengan kita nggak terlalu jauh ya.
Sedangkan tim 03 Ganjar Mahfud akan berfokus pada wilayah-wilayah yang dinilai akan memberikan suara yang tinggi.
Nah, itu yang banyak menimbulkan masalah.
Terlebih untuk keseharian warga kaki Gunung Semeru yang masih harus mencari nafkah di kawasan aliran awan panas maupun lahar Semeru.
Ketika jarak pandang terbatas. Karena hazard hanya boleh dinyalakan ketika mobil akan berhenti atau berada di kecepatan di bawah 20 km per jam.
Semilir angin ditambah pemandangan sawah.
Itu pas kejadian udah beberapa tahun yang lalu, ambil gentengnya itu, ambil tanahnya itu kan tinggi.
Nugget ayam bikin banyak kelabakan, tak dipungkiri nama besar artis menjadi salah satu alasan dagangan diburu habis-habisan.
Membantu kita, rekan-rekan kita yang masih ada.
Dan selalu melakukan inovatif, kreatif kita untuk mendapatkan hasil yang lebih maksimal.
Di tengah situasi memang masyarakat terdampak COVID juga ya situasinya.
Dan itu tadi mungkin karena fokus mereka hajar Ganjar gitu, Bang.
Mujib mengelola lahan yang juga dijadikan sekolah pertanian.
Jadi banyak sekali seperti sudah mulai lupa ya terhadap COVID.
Ada juga kerupuk lain, yaitu kerupuk kulit yang diolah dengan bahan dasar kulit hewan.
Rencananya diskon tarif tol akan berlaku di ruas tol Jakarta Cikampek dan Trans Sumatera.
Kita bersyukur Danau Tondano ini masuk dari satu dari 15 danau prioritas nasional untuk diselamatkan.
Tim-tim average juga boleh dibilang ya pemain gedenya juga kan cukup berpengalaman gitu di luar kan.
Tidak punya perencanaan sama sekali.
Karena bagaimanapun kita punya tugas dan misi suci untuk memastikan warisan reformasi yang kita perjuangkan dengan darah dan air mata itu bisa tetap survive ya.
Ada juga para penyintas yang mengeluhkan gejala baru.
Bila mana jumlah cicilan tiap bulan itu masih di bawah 30% dari penghasilan tetapnya dia, maka bisa dikategorikan juga risikonya cukup rendah.
Analisis Anda, mengapa pasukan Israel tetap
Seluruh partai dimasukkan saja dalam satu koalisi besar permanen, jangka panjang tinggal satu atau dua ditinggalkan di luar.
Ternyata tempat ini selalu ramai.
Penanganan aku itu gak langsung.
Untuk membuat gempol harus beras khusus, yaitu beras yang keras.
Ketika genosida dilakukan oleh Zionis Israel kepada Palestina.
Lapor dan sanggah yang ada di Kementerian Sosial.
Jadi pencegahannya kesadaran diri sendiri. Dari perlu.
Ini biasanya adalah perbedaan udara dan itu terjadi gratis.
Yang sebenarnya sudah ada sejak dulu.
Ya pilihannya negeri atau Yos.
Jadi kalau ada masyarakat yang merasa kurang mampu, itu bisa mendaftarkan dirinya ke Kemensos.
Atau yang pada saat ini lebih banyak.
Maka sistem database Pertamina akan tetap membaca apakah pembeli tersebut.
Dan juga yang keempat, ini penting ya.
Asupan protein kita ya. Dan yang terakhir, untuk multivitamin yang biasa digunakan juga harus
Mestinya dia bertanggung jawab juga, tapi masih.
Maka bisa saja kalau misalnya kita merujuk dari situasi yang ada sebelumnya di Pilpres kemarin 2019.
Dan implikasi politiknya yang berbeda.
Maka tadi kalau keterangan Menteri Agama menyatakan tidak bisa mencampuri.
Bahwa sebaiknya subsidi harga barang gitu.
Oleh karena di situlah upaya-upaya.
Hingga akhirnya mengubah wilayah tersebut menjadi tempat wisata.
Karena saya yakin walaupun sudah hampir dapat dipastikan akan menjalani hukuman.
Dengan bagaimana bisa membangun agenda-agenda strategis nasional yang ya progresif ke depannya.
Seperti kita mengundang sahabat, kerabat ke rumah untuk makan bareng.
Tapi nafasnya cukup panjang, bisa sampai 51 hari gitu.
Yang depan sini ya? Posisinya ada di sini saat berlari.
Sudah tergolong dewasa dan bisa dipanen.
Untuk mengetahui bagaimana kemudian perkembangan arus mudik di Bandara Soekarno-Hatta.
Yaitu memecahkan rekor nasional di nomor full marathon.
Karena ketika kita pasangkan dengan jam 16.
Di posko pengungsian Penanggal, setidaknya kebutuhan air bersih sebanyak 20.000 liter per hari.
Kalau kami sudah berkali-kali ya, saya juga di berbagai media.
Siapa sih yang nggak pengen punya bisnis sendiri, termasuk bisnis pakaian modis seperti ini?
Butuh kawan-kawan tertentu ya toh. Nah, itu.
Mau ke Pak Ali Fikri terlebih dahulu, Pak Toto.
Mengedepankan protokol kesehatannya secara ketat.
Biasanya aku kasih ke mereka.
Sementara di sisi lain kalau tadi saya baca harga daging impor dari sejumlah negara.
Kita sedang melakukan pendataan juga itu.
Sehingga kendaraan itu ketika dia berhenti, dia berhenti di badan jalan.
Bukan hanya sekali dalam berapa bulan.
Kemudian dorong troli secara perlahan masuk ke dalam lift.
Dan bagaimana memastikan peran oposisi tetap ada untuk mengawal proses check and balances kinerja pemerintahan.